Polisi menyatakan artis Reza Artamevia positif mengonsumsi amfetamin.
Seperti apa sebenarnya zat amfetamin dan mengapa amfetamin termasuk dalam obat-obatan terlarang?
Amfetamin adalah salah satu jenis narkoba yang dibuat secara sintetis.
Bubuk yang biasanya berwarna putih, kuning, coklat, atau berbentuk kristal kecil putih ini cukup terkenal di Asia Tenggara.
Zat amfetamin yang ada dalam narkoba jenis sabu-sabu sebenarnya merupakan golongan stimulan.
Beberapa efek yang muncul saat seseorang mengkonsumsi amfetamin di antaranya adalah mengurangi rasa lelah.
Meningkatkan mood dan konsentrasi, menekan nafsu makan, hingga menurunkan keinginan untuk tidur.
Zat yang termasuk zat yang mempengaruhi susunan saraf pusat itu amfetamin ya, dia membuat orang menjadi lebih terjaga, lebih kuat.
Lebih tahan, tidak ngantuk dan sebagainya.
Efek ini biasanya akan bertahan selama 3 hingga 6 jam.
Namun, setelah efeknya hilang, pemakai dapat secara tiba-tiba menjadi lelah, mudah marah, murung, dan sulit konsentrasi.
Satu hal yang penting diketahui, amfetamin bersifat sangat adiktif.
Seorang pengguna jangka panjang mungkin membutuhkan 20 kali lipat dosis awal untuk mendapatkan efek yang sama.
Waktu yang cukup lama atau dosis yang tinggi dapat mengakibatkan masalah psikosis.
Di mana pikiran menjadi tidak nyata dan jauh dari realitas.
Ya, terus terang kalau terus-menerus kan obat-obat yang berpengaruh terhadap saraf pusat ya.
Itu mesti akan menyebabkan kerusakan pada otak saraf.
Pengguna juga dapat menderita kelainan psikologis dan tingkah laku.
Pusing-pusing, perubahan mental.
Kesulitan bernafas, kekurangan nutrisi, hingga gangguan jiwa. Saiful Bahri, CNN Indonesia.